Tim Liputan CNN Indonesia.
Dari kapasitas gudang 3,75 juta ton.
Ketika dia memasukkan nama-nama calon menterinya ke KPK.
Nah, ternyata dari pengukuran yang kita melakukan banyak-banyak gedung, gedung sekolah, gedung kantor, rumah, tempat olahraga.
Japandi ini menurut saya sih memang paling enak dikonsepkan ke residensial.